Beralih ke sorotan lain, mobil yang ditumpangi anggota DPRD Jawa Barat Erni Sugianti mengalami kecelakaan di ruas tol Cipali.
Diduga kecelakaan terjadi akibat anak RD yang mengemudikan mobil kelelahan dan mengantuk.
Kecelakaan mobil yang ditumpangi anggota DPRD Jawa Barat ini terjadi di Jalan Tol Cipali kilometer 92 sekitar Kalijati, Subang, Jawa Barat. Mobil awalnya melaju kencang, lalu tiba-tiba oleng hingga akhirnya terbalik.